Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan telah merampungkan rapat kerja nasional pada Minggu 12 Januari 2022.
Ada 9 poin rekomendasi yang dihasilkan dalam Rakernas kali ini.
Iya, dan tiga di antaranya berkaitan dengan pemerintahan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Sistem pemilihan umum serta target partai dalam pemilihan kepala daerah 2020.
Sekretaris Jenderal Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Hasto Kristiyanto menyatakan,
PDIP mendukung penuh upaya pemerintah dalam menjaga kedaulatan teritorial dan kedaulatan ekonomi.
PDIP juga berupaya untuk mengembalikan sistem pemilu ke proporsional daftar tertutup dengan ambang batas parlemen berjenjang.
Rekomendasi ada 9 poin mencakup bagaimana komitmen PDI Perjuangan.
Di dalam membumikan ideologi Pancasila, menjaga NKRI, kebinekaan kita.
Dan juga bagaimana kita bergotong royong bersama.
Dan juga rekomendasi terkait dengan dukungan PDI Perjuangan terhadap kebijakan yang begitu tegas.
Dari Presiden Jokowi di dalam menjaga kedaulatan wilayah, kedaulatan teritorial.
Dan kedaulatan ekonomi kita.
Juga terkait dengan pilkada serentak ditargetkan berdasarkan pemetaan di lapangan.